Bentrokan antara tenaga kerja Indonesia dan tenaga kerja asing asal Tiongkok.
Di PT GNI Morowali, Sulawesi Tengah ini terjadi pada Sabtu 14 Januari.
Dalam rekaman video amatir terlihat suasana menegangkan.
Sejumlah kendaraan dibakar massa, beberapa karyawan pun terluka.
Bahkan bentrokan mengakibatkan dua orang meninggal dunia.
Peristiwa ini bermula dari tuntutan karyawan yang tergabung dalam Serikat Pekerja Nasional.
Terhadap PT Gunbuster Nickel Industry pada Jumat 13 Januari.
Karena belum ada kesepakatan, karyawan menyampaikan surat untuk melakukan aksi mogok kerja.
Kemudian pihak perusahaan mengabulkan sebagai tuntutan mereka.
Namun karyawan yang tidak puas mencoba memaksa masuk perusahaan.
Mereka kemudian dihadang oleh karyawan lain termasuk tenaga kerja asing.
Yang pro perusahaan sehingga bentrokan pun tak terhindarkan.
Saat ini polisi telah mengamankan 70 orang yang diduga pelaku kerusuhan.
Serta menyita.
Sejumlah barang bukti.